Pak Bos.
Kamu tolong antarin ke dalam ya.
Baik, Pak Bos.
Bener, tadi si Boim pergi.
Iya Pak, Boim ke apotik.
Kayaknya nggak enak badan.
Eh, itu mama.
Santai aja, bro.
Gak usah ketakutan gitu ya.
Gue mau ajak kerja sama sama lo.
Kalau boleh tahu.
Kerjasama apa ya, Bang?
Lo harus jadi mata-mata keluarga Alfahri.
Lo harus kasih tahu aktivitas mereka sehari-hari buat gue.
Lo bakal gue kasih uang 500 ribu per hari.
Kalau lo bisa masang penyadap di rumah mereka.
Gue bakal kasih 5 juta.
Untuk berobat bapak.
Saya ingin berhenti aja, Bang.
Jadi mata-mata.
Di keluarga Alfahri.
Mereka semua orang baik-baik, Bang.
Lu sudah terima duit dari gua.
Gue gak butuh duit lo.
Dan gue juga nggak butuh manusia pengkhianat kayak lu.
Security-nya Aldebaran terlibat masalah apa ya?
Sampai dipukulin kayak gitu.
Tapi kalau misal gue bantu dia.
Belum tentu menang juga.
Mereka main keroyokan.
Ampun, Bang. Polisi. Cabut, cabut, cabut.
Pak, Pak, Pak.
pak bisa denger gue gak pak
Gue telepon Al aja deh.
Ke mana si Boy?
Pasti dia sudah kabur, Bos.
Saat kita pergi tadi.
dia pasti mau ngaduk ke aldebaran
Sial.
Dia pasti mau ngadu ke Aldebaran.
Bos pasti marah kalau tahu soal ini.
Kamu awasi depan rumah Aldebaran.
Kasih tahu aku soal apa pun yang kamu lihat tentang Boim.
Kamu gak apa-apa?
Itu suara apa ya?
Jas saya sobek, Pak. Ya Allah.
Sebenarnya sih nggak masalah, Pak.
Cuman ini kita kan mau meeting.
Saya nggak bawa baju ganti lain selain ini.
Nggak usah, Pak.
Gak enak kalau kita harus presentasi terus.
Baju kamu sampai sobek begitu?
Sudah, kamu pakai ini aja dulu.
Untuk sementara biar kita langsung meeting.
Ya udah dipakai aja.
Udah gak ada waktu lagi kalau kita harus ngambil.
Baju lagi buat kamu, nanti meetingnya telat.
Makasih banyak ya, Pak.
Sebentar, Pak.
Saya mau nunggu si Boim di sini.
Kamu tolong antar Andin ke dalam ya.
Baik, Pak Bos.
Bener, tadi si Boim pergi.
Iya Pak, Boim ke apotik.
Kayaknya nggak enak badan.
Halo, udah nyampe juga.
Sayangku, tolong langsung bawa ke dapur ya.
Kok nggak bareng kamu?
Masih di depan, Ma.
Di depan ada masalah. Kenapa masih di depan?
aku juga nggak tau sih
Aku juga nggak tahu sih.
Cuma tadi aku dengar kalau.
Itu Boim dipukulin sama orang.
Boim dipukulin sama orang kok bisa?
Aku juga gak tahu sih, Ma.
Makanya yang lihat itu Ricky.
Makanya Ricky mau bawa Boim ke sini.
Ternyata firasat gue benar.
Pasti ada sesuatu dengan si Boim.
Makanya dia keluar diem diem tadi.

Di tengah jalan tadi gue ngeliat.
Security lo ini kadang ketakutan.
Nyebrang sembarangan.
Sampai hampir ketabrak sama gue tadi.
Terus gue ikutin dia.
Ternyata dia pergi ke tempat yang tertutup dan sepi gitu.
Di sana gue ngeliat dia digebukin sama orang-orang.
Dan sepertinya orang-orang itu orang-orang yang meneror lo.
Soalnya gue denger.
Dia sebut-sebut soal Bu Rosa.
Boy.

Siapa yang pukulin kamu?
Saya tanya siapa yang pukulin kamu.
Jawab dengan jujur.
Apa benar kamu kenal dengan peneror keluarga saya?
jangan lupa like share dan subscribe